Aku pergi dulu ya.
Andi, kamu mau ke mana sih?
Aku harus pergi, Ma.
Kamu jangan pergi, Ndi.
Kamu jangan tinggalin Mama.
Ini yang terbaik, Ma.
Toh juga cepat atau lambat.
Aku akan meninggalkan semuanya di sini.
Kamu gak boleh pergi.
Kamu kan lagi.
Satu kesalahan yang dia buat.
Itu gak bisa membuat aku membencinya.
Atas semua kebaikan yang pernah dia buat sama aku.
Kalau kamu sudah ikhlas memaafkan kakakmu.
Dia pasti akan lega sekali.
Aku mau ketemu sama Mas Haris, Ma.
itu gak mungkin ndi
Itu nggak mungkin, Di.
Haris ada di tahanan.
Mas Haris ditahan.
Dia difitnah sama Tanti.
Tanti menuduh dia.
Hendak membunuh Tanti.
Awalnya dari dia.
Kalaupun ada yang bisa disalahkan.
Semua jadi kayak gini gara-gara mama.
Mama yang salah, Ndi.
Ya udah, aku mau telepon Mas Haris saja, Ma.
Coba mama hubungi kantor polisinya ya.
Di, Doni kena radang selaput otak.
Radang selaput otak.
Terima kasih, Pak.
Ini gara-gara aku.
Andi, kamu mau ke mana?
Sebelum aku mati.
Anterin aku ke sana ya.
Harus segera kembali ke sel.
Waktu berkunjungan sudah habis.
Sebenarnya saya ingin minta waktu diperpanjang.
Tapi ya kalau memang tidak bisa.
Waktu berkunjung kamu udah mau habis.
apakah saya boleh ketemu adik saya andi
berita terkini sobat kesehatan
Maaf, ruang ICU ada di mana?
Sama Mas Haris.
Andi, kamu jangan maksain diri.
Kamu istirahat aja dulu sebentar ya.
Izin Anda adalah.
Anak Anda yang sedang sakit keras.
Kami tidak dapat.
Memberikan izin untuk alasan lain.
Banyak salah sama lo.
Bangun, kalian bangun.
Aku tahu kalian gak menginginkan kejadian ini.
Tapi ini adalah takdir.
Gue udah banyak bohong sama lo.
Kalian berbohong karena kalian gak mau gue tersakiti.
Gue yang minta maaf karena harusnya gue tahu dari awal.
Aku tahu kalian saling mencintai.
Jadi aku mohon.
Kalian berdua menikah.
Setelah aku meninggal nanti.
Hidup gue udah gak lama lagi, Mas.
Lo.
Kabulin permintaan aku sebelum aku mati.
Selama ini aku.
selama ini aku
Udah menjadi penghalang bagi hubungan kalian berdua.
Kalau emang lo merestui.
gue akan menikahi riri
Gue akan menikahi Riri.
aku akan menikahi riri
Sekarang izinin gue untuk ketemu sama Doni.
Doni gak akan dipanggil sama Tuhan duluan kok.
Biar Om aja yang dipanggil sama Tuhan duluan.
Doni harusnya bersyukur.
Mempunyai Mama Riri.
Yang rela melakukan apa saja untuk orang yang dicintainya.
Seandainya aja kalau Om dikasih umur yang panjang.
Om pasti akan buat Doni bahagia.
Om minta tolong sama Doni.
Ya.
Jagain Mama Riri.
Jagain Papa Haris ya.
Aku pergi dulu ya.
Andi, kamu mau ke mana sih?
Aku harus pergi, Ma.
Kamu jangan pergi, Ndi.
Kamu jangan tinggalin Mama.
Ini yang terbaik, Ma.
Toh juga cepat atau lambat aku akan meninggalkan semuanya di sini.
Enggak, Andi. Kamu gak boleh pergi.
kamu kan lagi
kamu kan lagi
kamu kan lagi
kamu kan lagi
kamu kan lagi